Anda mungkin belum tahu seperti apa bentuk reklamasi Teluk Jakarta, pulau-pulaunya yang mau dibangun seperti apa.
Dan kami sekarang akan memberikan gambarannya ya, Prabu.
Ya, betul sekali. Tentang proyek reklamasi Teluk Jakarta ini kita tahu dilakukan di wilayah utara Jakarta.
Jadi Pemprov DKI Jakarta mengatakan bahwa reklamasi dilakukan karena keterbatasan lahan daratan sehingga pembangunan diarahkan ke daerah utara. Ya.
Dan ada 17 pulau yang akan dibangun, dimulai dengan Pulau A di barat yang berbatasan langsung dengan Provinsi Banten.
Hingga Pulau K dan Pulau A hingga H yang berwarna merah itu pengembangannya adalah untuk kawasan permukiman dengan intensitas sedang.
Kemudian juga ada tempat rekreasi dan juga ada kawasan komersial terbatas seperti rumah sakit dan juga pertokoan.
Lalu selanjutnya kalau kita lihat ini di blok tengah ya, ada Pulau I hingga M.
Ini ditujukan untuk
Permukiman juga dan juga ada rekreasi intensitas tinggi.
Juga di sini akan dibangun kawasan perdagangan dan juga jasa skala internasional ya.
Sementara itu di blok yang berwarna hijau di sini.
Kita lihat yang blok berwarna hijau. Ya, kita lihat blok berwarna hijau yaitu Pulau N sampai Q.
Ini adalah pusat industri, kemudian pelabuhan, distribusi barang, dan juga ada kawasan permukiman.
Tapi kawasan permukiman pendukung, jadi mereka yang bergerak di bidang pelabuhan.
Industri distribusi akan bertempat tinggal di sana.
Dan di seluruh pulau, Pemprov DKI Jakarta sudah meminta agar para pengembang menyediakan.
Harus menyiapkan fasilitas sosial dan fasilitas umum.
Dan juga fasilitas umum.
Nah, saat ini ada 4 pulau yang sudah mulai dibangun.
Pengurugan dan ini dilakukan juga ya untuk membangun jalan, yaitu di Pulau C, D, G, dan N.
Namun Pulau C yang tadi kita bicarakan saat ini mendapatkan peringatan dari Pemprov karena belum mengantongi izin mendirikan bangunan atau IMB yang kita bicarakan.